Hari ini adalah hari terakhir berlakunya Undang-Undang tentang KPK tahun 2020.
Sebelum revisi Undang-Undang KPK akan berlaku otomatis Kamis besok.
Wadah pegawai KPK berharap Presiden akan mengeluarkan Perpu untuk membatalkan undang-undang.
Sesuai dengan ketentuan pembuatan peraturan perundangan, revisi Undang-Undang KPK akan berlaku otomatis.
Dalam waktu 30 hari setelah keputusan meskipun tidak disetujui atau ditandatangani Presiden.
Revisi Undang-Undang KPK yang dikebut tuntas dalam waktu 15 hari ini menuai polemik.
Dan menjadi salah satu tuntutan dalam rentetan demonstrasi yang menewaskan 5 orang beberapa waktu lalu.
Ketua Wadah Pegawai KPK, Yudi Pramono menyebut setidaknya ada 26 poin pelemahan KPK di dalam revisi undang-undang.
Salah satunya adalah harus meminta persetujuan Dewan Pengawas untuk melakukan penggeledahan.
Ia menyatakan revisi undang-undang sarat dengan kepentingan politik.
Karena KPK sebagai institusi yang menjalankan undang-undang tidak diminta masukan dalam penyusunan undang-undang.
Yudi meminta Presiden Joko Widodo menerbitkan Perpu.
Perpu dari kami bahwa Perpu yang paling penting sekarang adalah bagaimana agar undang-undang ini itu tidak berlaku terlebih dahulu.
Artinya dibatalkan, sehingga nantinya ke depannya untuk pembahasan terhadap revisi Undang-Undang KPK itu bisa melibatkan KPK.
Kita sendiri tidak alergi terhadap adanya upaya revisi KPK, tetapi revisi
Yang tidak melapor LHKPN atau bahkan tidak melaporkan LHKPN yang tidak benar, itu bisa langsung dipidanakan.
Itu kan tidak ada. Kalau yang sekarang narasinya.
ini adalah pencara dari seksi faiz josip maulainy
Berat bagi para koruptor.